Kenapa harus nanti? Sekarang aja ya.
Mah, kenapa harus nunggu Dewi sih baru pulang?
Pulang aja yuk.
Mama hutang budi sama Devi.
Papa dari tadi malam kenapa sih?
Terus Papa juga meluk-meluk Cherry terus.
Nanti Papa jelasin kalau semuanya udah beres.
Dan benar anak itu adalah cucu mama.
Dia anak kandung Mas.
Waktu itu mama gembira sekali.
Menyangka Abi anaknya.
Mama gembira mendapatkan sebuah garis keturunan.
Walau didapat dari hasil perselingkuhan.
Mestinya mama tahu.
Kamu tidak serendah itu, Bayu.
Mama sedih ya.
Karena nggak dapet cucu dari Mas Bayu.
Mama kalau udah enakan, kita pulang yuk.
Lagian aku udah ngusir Reva kok dari rumah.
Saya minta tolong secepatnya kembaliin identitas Abimanyu sesuai dengan faktanya.
Bahwa Abi itu bukan anaknya Bayu.
Bapak sadarkan dengan segala konsekuensi hukumnya?
Saya sangat siap dengan apa pun itu konsekuensi dan resikonya, Pak.
Lalu bagaimana dengan Ibu Nisa?
Apa tidak sebaiknya kita bicarakan dulu dengan Ibu Nisa?
Saya akan kehilangan jabatan saya.
Kalau Nisa sampai menceraikan saya.
Prioritas utama saya itu adalah Abi.
Saya hanya nggak mau Abi mempunyai surat-surat palsu yang nantinya akan menyusahkan posisi dia.
Tolong penjarakan Reva, Pak.
Ibu Reva bisa dipenjarakan karena dia sudah lakukan pemalsuan identitas Abi.
Dan dia gunakan identitas palsu itu untuk minta harta warisan.
Dari perusahaan Haryo Kusumo.
Kata dokter, Mama udah boleh pulang.
Loh, kenapa harus nanti?
Sekarang aja ya.
Harus nunggu Dewi sih baru pulang.
Pulang aja yuk.
Mama udah tahu soal Abi.
Akan sakiti hati Abi.
Di saat seperti ini mestinya kamu marah, Wi.
Tapi kamu malah memikirkan Abi.
Pulang aja ya, Wi.
Tapi saya tidak bisa terima kalau Dewi pulang lagi ke rumah.
Saya tidak mau Dewi.
Sudah insaf, dokter.
Sudah insaf secepat ini?
Saya belum lihat.
Ya udah mah, kalau dia nggak mau nggak usah dipaksa.
Lagian bukan saudara kita.
Seperti ini ibu bilang sudah insaf.
Maaf, tapi saya tetap tidak bisa terima.
Saya tidak bisa terima.